Kita ke informasi yang pertama dulu, pemirsa. Seorang anggota dewan di Kota Sukabumi, Jawa Barat marah setelah mobilnya yang diparkir di tepi jalan dipasangi stiker pelanggar parkir oleh petugas.
Nah, ini mungkin harus denger musik ya supaya nggak gampang marah gitu.
Nah, tapi sayangnya ini nada tinggi digunakan bukan untuk bernyanyi begitu, tapi untuk marah-marah ya.
Karena anggota dewan yang mengaku terburu-buru karena harus menghadiri rapat penting tersebut memaksa petugas melepas stiker pelanggar parkir yang baru saja dipasang.
Dan video aksi ini beredar luas di media sosial.
Kesal karena mobil yang parkir di tepi jalan dipasangi stiker pelanggar parkir, anggota Dewan Tatang Kustandi dari fraksi PDI Perjuangan di Kota Sukabumi, Jawa Barat mengamuk dan marah.
Ia meminta petugas Dinas Perhubungan melepas stiker pelanggar parkir yang baru saja dipasang di mobilnya.
Anggota dewan ini melakukan pelanggaran dengan memarkir mobil di tepi jalan.
Ia beralasan kondisi darurat karena harus menghadiri rapat penting.
Ini kan darurat, sedang ini rapat penting.
Video aksi anggota dewan yang sempat viral di media sosial ini mengundang reaksi warga.
Mereka menyayangkan sikap arogan anggota dewan.
Menurut saya sih nggak pantas ya ayah.
Soalnya anggota dewan kan seharusnya memberi contoh yang baik, maksudnya gitu ya.
Terus kan masalah apa sih perda ya itu ya.
Padahal kan sebetulnya yang membuat perda itu maksudnya dia sendiri, kok dia yang ngelanggar sendiri gitu maksudnya.
Dinas Perhubungan Kota Sukabumi membenarkan jika peristiwa tersebut terjadi pada Rabu pekan lalu.
Dinas Perhubungan mengaku anggota dewan dari fraksi PDI Perjuangan tersebut telah meminta maaf secara pribadi.
Usai kejadian, Dinas Perhubungan juga mengaku tetap bekerja dan melakukan razia seperti biasa.
Alhamdulillah untuk anggota kami tetap semangat, tetap konsisten, mengawal dan mengamankan Perda nomor 5 tahun 2018.
Saat akan dikonfirmasi, Tatang tak berada di gedung dewan dan sulit dihubungi.
Ahmad Fikri, Sukabumi, Jawa Barat.